Citayam Fashion Week kini tak hanya jadi ajang mejeng para pemuda ibu kota dan suburban.
Namun juga rebutan klaim pihak-pihak yang ingin mencari peruntungan.
Salah satunya adalah perusahaan milik artis Baim Wong, PT Tiger Wong Entertainment.
Yang mendaftarkan nama Citayam Fashion Week sebagai merek.
Ke Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual Kemenkumham.
Tindakan Baim ini panen kritikan dari masyarakat.
Menanggapi hal tersebut, suami dari Paula Verhoeven ini akhirnya buka suara.
Melalui saluran YouTube pribadinya.
Dalam unggahannya pada 25 Juli lalu, Baim berdalih.
Langkahnya mendaftarkan Citayam Fashion Week tidak diniatkan untuk meraup keuntungan pribadi.
Melainkan untuk membantu para pegiat Citayam Fashion Week.
Baim menyebut pihaknya tidak seambisius.
Yang dituduhkan publik.
Tidak ingin hal ini menjadi polemik, Baim tidak akan melanjutkan pendaftaran.
Memang kita mau melepaskan karena menurut saya nggak mau jadi kayak seperti ini ya.
Nggak ada niatan kita untuk apa.
Tadi juga berpikiran akan dibikin aki bareng-bareng juga sama mereka.
Daripada berkelanjutan lah.
Sebelumnya, tidak hanya masyarakat, sejumlah tokoh publik turut mengkritisi rencana Baim.
Mendaftarkan merek Citayam Fashion Week ke Ditjen Haki.
Salah satunya Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Sandi menyebut upaya klaim merek secara pribadi akan berakhir sebagai upaya mengeruk ladang uang masyarakat.
Sandi berencana mengajak pihak yang mencoba mendaftarkan Citayam Fashion Week sebagai merek untuk mendengar alasannya.
Agar kegiatan pabrik ini tidak dikuasai pemilik modal besar.
Tidak ketinggalan, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria turut mengingatkan ajang Citayam Fashion Week sebagai milik publik.
Riza mengaku belum ada koordinasi pihak Baim Wong soal rencana pendaftaran hak paten tersebut.
Kalau Cita didaftarkan sebagai haki oleh Bailum, ya itu punya publik ya.
Jadi Citayam itu ya, sekarang itu kita mengapresiasi, menghargai teman-teman yang kreatif di situ ya.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga mengkritisi rencana Baim.
Emil berpesan gelaran anak muda di kawasan Dukuh Atas sebagai gerakan organik akar rumput yang perkembangannya harus natural sehingga jika diformalkan dapat menghilangkan esensi gerakan.
RK meminta Baim segera mencabut pendaftaran.
Melalui rilis tertulisnya, Ditjen Kekayaan Intelektual.
Kemenkumham mengaku telah menerima kedua pendaftaran merek Citayam Fashion Week pada 21 Juli lalu dengan kualifikasi kelas 41.
Meliputi perlindungan merek dengan ruang lingkup pendidikan, penyedia latihan, hiburan, kegiatan olahraga, dan kesenian.
Ditjen Kekayaan Intelektual menyebut jika kedua ajuan tersebut lolos masa publikasi, masa publik dapat mengajukan keberatan terhadap ajuan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.